Jembatan Lengkung Hutan Kota Kemayoran, Pademangan, Jakarta.
Siang. Menurut keterangan warga, jembatan itu ambruk sekitar jam 2 siang. Saat ambruknya jembatan, beberapa orang tengah berlalu lalang. Kayak besi jatuh, ambruknya kenceng. Tadi sempat kencang. Kencang. Oh, itu perkiraan Ya, Kapan ambruk ya, Bang? barusan jam 2 itu jembatan itu yang di danau yang baru kemarin buka. belum ada 24 jam udah ambruk lagi baru peresmian berarti ya. Iya. Sementara Kapolsek Pademangan Kompol Joko Handono mengatakan,
Jembatan lengkung yang ambruk itu diduga akibat tiang selingnya tidak kuat menahan beban.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden itu.
Pihak kepolisian akan menerjunkan tim Puslabfor untuk mengetahui penyebab pasti ambruknya jembatan.
Di bagian seling, jadi seling penahan dari jembatan tersebut jadi amblas ini.
Jadi tidak kuat menahan beban dari.
Selingnya putus atau gimana sih, Bang?
Itu jadi kami lihat sekilas ya.
Karena ada kawat yang kabel-kabel kawat itu untuk pemakan dari jembatan tersebut.
Yang ditopang dengan tiang.
Dan tiangnya tersebut roboh sehingga mengakibatkan jembatannya tersebut juga roboh juga.
Kawasan hutan kota Kemayoran yang berada di Jalan Benyamin Sueb,
Pademangan, Jakarta Utara itu baru saja diresmikan pada 21 Desember.
Jembatan lengkung itu merupakan salah satu fasilitas kawasan hutan Kemayoran.
Yang berada di atas lahan seluas 22,3 hektar.
Gunawan Sugro, Jakarta.